Ya udah kalau gitu.
Kamu jaga diri kamu baik-baik.
Yuk, kita ke rumah papa ya.
Mama sama Papa.
Rahasia apa yang kamu sembunyikan?
kalau aku kemana mana
Aku ke tempat panti asuhan.
Kalau misalkan Elsa itu hilang.
Yaudah aku cari di Jalan Teratai.
Terus tiba-tiba dia pingsan.
Aku langsung bawa dia ke rumah sakit.
Bukan nyari Nino.
Kamu kenapa cemburuan banget sama dia?
kamu tenang aja
Aja.
Aku juga ngapain sih ketemu sama suami orang?
Orang aku udah punya suami.
Kamu juga kenapa jam segini kok udah pulang?
Restoran kamu nggak ada, kayak saya ke sini.
Punya handphone tuh diaktifin.
Tumben lo kamu nyari aku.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
Suatu saat dia pasti bakal ngomong ke Andin.
Soal mama.
gak ada apa
suatu saat dia pasti bakal ngomong
suatu saat dia pasti bakal ngomong
soror untuk kami preguntas rugi sama setiapmmur injured
Kan tadi kamu lihat sendiri mama lagi telepon Nino.
Sekarang aja belum datang.
Mungkin Nino kena macet.
Ternyata Nino masih mau peduli sama gue.
Mama lega sekali kamu udah ada di sini.
Tolong jagain dia.
Mama titip pesen.
Makasih ya, Ma.
Udah kalau gitu.
Kamu jaga diri kamu baik-baik.
Ya.
Semoga setelah ini mereka berdua gak ada masalah lagi.
Sayang, makasih ya.
Kamu masih peduli sama aku.
Dan mau jemput aku di rumah sakit.
Berarti kamu maafin aku kan sekarang?
Aku gak suka dengan apa yang kamu lakukan tadi.
Mikir gak kamu?
Apa yang kamu lakukan?
Itu bisa membahayakan kandungan kamu sendiri.
Jadi sekali lagi.
Kalau aku gak suka.
Kenapa Nino masih marah-marah sama gue?
Kayaknya dia udah gak bisa maafin dan nerima gue lagi.
Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Panti asuhan itu kan?
Kok Nino tahu?
Padahal kan gue gak pernah ngasih tahu nama panti itu.
Kamu tahu dari siapa?
Gak penting aku tahu dari siapa.
Yang terpenting kamu harus tahu dan tanya soal anak itu.
Karena pengurus panti bilang sendiri.
Kalau mereka hanya akan memberikan informasi.
Sama orang yang ada hubungannya dengan anak itu.
pantiasuhan mutiara bunda
pantiasuhan mutiara bunda
pantiasuhan mutiara bunda
pantiasuhan mutiara bunda
pantiasuhan mutiara bunda
pantiasuhan mutiara bunda
Kamu.
kok kamu tau banget sayang

Kenapa Nino tiba-tiba jadi pengen tahu banget soal anak itu?
Gimana kalau nanti Nino ketemu sama anak itu?
Dan tahu anak itu memang anaknya.
Kalau semuanya terbongkar.
Nino pasti ceraikan gue.
Makin hari Andin.
Melihatmu dari.
Ayo.
Yang mau makan malam berduaan, romantis romantisan.
Gak sia-sia kemarin Kiki ngunciin di kamar.
Oh, enggak maksudnya.
Sendiri ya.
Aku mau ke dapur, Mas.
Sini. Nggak usah senyum-senyum.